Pemerintah Provinsi DKI Jakarta memperpanjang pembatasan sosial berskala besar PSBB transisi di Jakarta hingga 14 hari.
PSBB transisi sebelumnya akan diakhiri pada 2 Juli hari ini.
PSBB transisi diperpanjang setelah pemerintah Provinsi DKI Jakarta melihat skor pada tiga unsur.
Yakni unsur epidemiologi, kesehatan masyarakat, dan fasilitas publik yang telah memenuhi syarat untuk melakukan pelonggaran.
Rapat gugus tadi disimpulkan bahwa PSBB transisi, yang itu artinya semua kegiatan berlangsung masih dengan kapasitas 50%.
Akan diteruskan 14 hari ke depan.
Jadi PSBB di Jakarta diperpanjang selama 14 hari ke depan.
Dan kita akan evaluasi lagi.
Sesudah kita mendapatkan perkembangan terbaru.
Anies menambahkan pasar tradisional dan transportasi umum akan menjadi dua tempat yang akan diperhatikan untuk mengendalikan penyebaran COVID-19.
Perpanjangan PSBB transisi DKI Jakarta ikut mempengaruhi masa PSBB proporsional di wilayah Bogor, Depok, Bekasi.
Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil memperpanjang masa PSBB wilayah Bodebek selama 14 hari ke
Depan. PSBB proporsional Bodebek diperpanjang 14 hari.
Karena dari catatan evaluasi epidemiologi kita.
Bogor, Bogor, Depok, Bekasi, Bekasi masih zona kuning.
Sehingga kita belum punya keyakinan untuk melakukan relaksasi.
Mengingat epidemiologi dengan Jakartanya masih dinamis, fluktuatif.
Dan belum bisa terprediksi terkendali.
Sebelumnya PSBB proporsional di 5 wilayah penyangga DKI Jakarta itu akan berakhir pada 2 Juli.
2020. Tim Liputan, CNN Indonesia.